Sejumlah pegawai negeri sipil atau PNS terjaring razia disiplin saat asik belanja di sebuah pusat perbelanjaan di Kota Bogor pada Selasa siang.
Mereka ditangkap akibat membolos pada jam kerja.
Sementara satu orang PNS sempat protes hingga nyaris adu mulut dengan petugas.
Salah satu PNS ini sempat menolak dibawa oleh petugas gabungan Satpol PP dan Badan Kepegawaian Kota Bogor saat kedapatan asik berbelanja di mal kawasan Merdeka.
Bahkan, salah satu staf kantor Dinas Sosial ini bersikeras tengah mengurus administrasi Bank Pemda, padahal di tangannya memegang dua kantong plastik belanjaan.
Dalam aksinya, petugas menyisir seluruh lantai mal hingga area permainan anak.
Sementara, operasi sisir kali ini sedikitnya dua orang PNS berhasil dijaring.
Diduga mereka membolos pada jam kerja karena ditangkap saat bertransaksi di stand.
Sampai jam 12 lewat 25 menit ini.
Dua orang yang terjaring dengan berbagai macam alasan.
Tentunya kami sudah melakukan berita BAP.
Nanti tinggal kita panggil besok ke Badan Kepegawaian Negara. Oh, sanksinya sendiri apa?
Sanksinya sesuai dengan ketentuan berlaku.
Nanti besok tim yang akan menentukan.
Dalam 2 hari kegiatan razia ini, petugas telah mendata sedikitnya lebih dari 5 orang PNS yang belanja di mal.
Rata-rata mereka terindikasi membolos.
Sehingga diancam sanksi keras sesuai aturan kedisiplinan jam kerja.